Salah satu yang dibahas dalam Kongres kelima PDI Perjuangan yang digelar di Sanur, Bali adalah ideologi Pancasila.
PDI Perjuangan berharap ideologi Pancasila masuk dalam kebijakan pembangunan.
Hari kedua pelaksanaan Kongres kelima PDI Perjuangan masih berlangsung tertutup.
Lima komisi yang dibentuk di antaranya membahas ideologi dan konsep Trisakti Bung Karno.
Sebagai partai pelopor, PDI Perjuangan berharap Pancasila masuk dalam kebijakan pembangunan.

Sudahkah kemudian melihat dan membicarakan itu di internal soal potensi kerjasama katakanlah? Karena kan selama ini mengaku sama-sama.
Dengan Partai Gerindra. Karena kemarin sambutannya di Kongres, penonton juga bisa melihat sambutannya luar biasa, spesial sekali kepada Pak Prabowo. Sudah dibicarakan soal itu? Memang dalam acara kebudayaan sebelum pembukaan Kongres, Ibu Ketua Umum sudah menyampaikan bahwa PDI Perjuangan akan mengundang.
Salah satu ketua umum partai politik yaitu yang berada tadinya waktu saat pileg dan pilpres itu berada berseberangan dengan kita, yaitu Pak Prabowo.
Jadi ini tamu yang diundang.
Tentu saja kita harus saling menghormati, jadi nggak boleh kemudian bahkan ada teriakan.
Atau kemudian merasa beliau itu tidak dihormati.
Jadi ini tamu yang diundang secara resmi dan kita harus menghormati.
Semakin dekat dengan koalisi, apakah itu sebentar lagi akan diresmikan?
Ini silaturahmi ini sudah berjalan dari jauh, hubungan kekeluargaan kami dengan Pak Prabowo, Ibu Mega, saya.
Itu sudah dari dulu sudah berjalan, apa namanya, dari dulu.
Dan silaturahmi ini tentu saja tidak kemudian membuat kita terputus hanya karena perbedaan pilihan pada saat pemilu.
Jadi pertemuan-pertemuan ini yang kebetulan saya selalu ada, kami tidak membicarakan hal-hal yang terkait dengan apakah nantinya akan bagaimana, akan bagaimana.
Tapi ini adalah salah satu upaya bagaimana kita ini ingin mengedepankan rasa persaudaraan dan bersilaturahmi setelah masa pemilu selesai.
Dan sudah melalui mekanisme dan proses.
Yang sudah dilakukan sesuai dengan konstitusi untuk kemudian bersatu lagi menjadi rakyat Indonesia atau Indonesia.
Artinya apakah benar kemudian yang dibicarakan orang-orang di luar sana bahwa ikatan emosional antara Prabowo Subianto dan Megawati Soekarno Putri?
Itu sebenarnya jauh lebih dekat daripada Ibu Mega dengan ketum-ketum parpol koalisi.
Kita semua bisa bersama itu tentu saja karena kita mempunyai chemistry.
Namun kemudian tentu saja kalau memang nantinya ada perbedaan-perbedaan itu tentu saja.
Saya yakin bahwa insya Allah dalam perjalanan ke depannya ini koalisi yang sekarang itu sudah ada akan bisa membicarakan itu dengan musyawarah dan mufakat.
Kan dikatakan kemarin oleh Bu Mega, perbedaan pandangan politik tidak merusak pertemanan.
Seakrab apa sih sebenarnya pertemanan antara Bu Mega dan Pak Prabowo?
Saya masih penasaran nih, karena sepertinya belum pernah diungkap.
mungkin mbak puan ingin menceritakan beberapa contohnya
Salah satunya kemarin dalam politik nasi goreng saat Pak Prabowo datang ke Tengku Umar bertemu dengan Ibu Mega.
Itu salah satunya adalah untuk memenuhi.
Janji Ibu Mega kepada Pak Prabowo yang sudah disampaikan jauh hari sebelumnya bahwa Pak Prabowo berkeinginan untuk bisa merasakan nasi goreng Ibu Mega yang dimasak oleh Ibu Mega dan katanya enak.
Itu kapan itu?
Wah, itu udah lama, itu udah periode pemilu yang lalu-lalu.
Tapi karena masalah waktu yang kemudian tidak membuat bisa terjadi hal seperti itu.
Jadi kemudian ya memang Ibu Mega memenuhi janjinya untuk masak nasi goreng dan ternyata alhamdulillah Pak Prabowo suka dan nambah lagi.
Tapi bagaimana dengan
Teman-teman koalisi yang lain?
Kita tidak membicarakan, setahu saya tidak ada pembicaraan terkait bahwa akan ada tambah, akan ada kurang atau bagaimana-bagaimana.
Karena ini merupakan hak dari PDI Perjuangan untuk kemudian mengundang salah satu ketum partai atau kalau dulu itu calon presiden yang bukan kita calonkan atau lawan kita pada saat pemilu sebelumnya.
Tapi kan sekarang pemilu sudah selesai.
Dan ya itu.
Pertemanan silaturahmi menurut saya akan sangat baik setelah proses pemilu itu selesai untuk kemudian dijalin kembali.
Mbak Puan, bagaimana sekarang dengan melihat kemarin dikatakan soal disintegrasi?
Dikatakan bahwa pemilu kemarin tajam sekali perbedaannya, perpecahannya.
Mbak Puan menyadari itu, Bu Mega juga merasakan itu.
Dan kemarin itu sepertinya itu baru pertama kali Bu Mega secara terus terang menyampaikan kekhawatiran yang betul-betul.
Nyata dan kepada publik.
Karena selama ini kan belum segamblang itu menyampaikannya.
Indonesia dengan negara kesatuan Republik Indonesia itu merupakan tanggung jawab bagi kita semua.
Dari mana kita berasal, dari partai apa, pilihan kita, apa pun, kalau sudah bicara NKRI harusnya kita menjadi satu.
Kenapa kemudian ada pesta demokrasi yang 5 tahunan?
Itu adalah untuk memberikan kesempatan kepada rakyat memilih pemimpinnya per 5 tahun.
Atau kalau di pilkada itu bisa per 3 tahun atau per 4 tahun gitu.
Tapi kemudian setelah itu ya stop gitu.
Karena jangan sampai kemudian republik yang kemudian sudah dibangun atau dimerdekakan oleh para pahlawan dan founding father ini.
Kemudian jadi tercerai berai hanya karena kepentingan politik 5 tahunan.
Nah, ini yang kemudian menjadi concern dari Ibu Mega untuk kembali menyuarakan bahwa Indonesia itu yang 17.000 pulaunya itu tersebar luas.
Sekali tidak mungkin hanya bisa dikerjakan kalau nggak bergotong royong.
Kalau nggak bersama-sama untuk bisa memajukan, mensejahterakan, dan mempersatukan lagi tanpa kemudian komitmen dari semua pihak.
Jadi kalau saya boleh sampaikan, pemilu telah usai, kita Indonesia.
Kita kembali lagi bersama-sama menjadi negara kesatuan Republik Indonesia.
Dan nggak ada perbedaan di antara kita.
Kita harus menjaga keberagaman.
Kita harus menjaga Pancasila yang sudah menjadi komitmen kita.
Dan itu satu-satunya bisa dilakukan kalau kita punya komitmen bersama.
Apakah kemarin sudah ke Gerindra, kemudian juga ada rencana ke misalnya bertemu dengan Pak SBY, apakah itu mungkin?
Mungkin saja, bukan tidak mungkin.
Kan waktu Ibu Ani almarhum kami juga datang.
Kemudian saat 40 harian Ibu Ani almarhum.
Saya juga datang ke Cikeas.
Jadi jangan kemudian bentuk-bentuk pertemuan itu kemudian harus di sepertinya itu kalau nggak ketemu itu nggak bisa terjadi komunikasi dan lain-lain.
Ada hal-hal yang bisa dilakukan tidak secara langsung lah.
Dalam artian saya menyampaikan bahwa mungkin apa namanya tidak secara gamblang, tapi dinamika politik itu sangat dinamis.
Dan silaturahmi itu menurut saya bisa dilakukan dengan cara apa pun.
artinya bisa dilakukan
Bisa disebutkan bahwa sekarang sampai 20 Oktober koalisi ini sangat cair.
Bisa dikatakan begitu?
Yang pasti koalisi kami dalam artian koalisi Pak Jokowi itu sampai hari ini solid.
Dan bahwa kemudian nantinya akan apakah ada hal-hal yang berdinamika, menurut saya itu harus dibicarakan dulu dengan para ketum dan tentu saja dengan presiden yang terpilih.
Dan sampai saat ini menurut saya itu belum dilakukan secara intensif.
Ya, sekarang ini kan bulan Agustus kita semua lagi sibuk untuk merayakan hari kemerdekaan.
Mungkin sesudah itu baru akan dilakukan pembicaraan yang lebih intensif.
Bicara soal dinamika nih, Mbak Puan.
Yang menarik soal dinamika Kongres kelima ini.
Dari sejak sepekan sebelum kongres itu sudah mulai ramai pembicaraan soal wakil ketua umum dan juga ketua harian.
Kami wartawan baru kemudian mendapat konfirmasi yang clear tadi malam ketika Bu Mega secara jelas mengatakan tidak ada itu.
Tapi kenapa kemudian itu bisa keluar, Mbak Puan?
Ya mungkin PDI Perjuangan sebagai partai yang sudah dua kali menang pemilu, kemudian alhamdulillah menjadi satu partai yang gemuk kayak banteng lah gitu kan.
Besar, gemuk gitu.
Mungkin sudah ada yang berpikir atau mewacanakan bahwa akan baik kalau kemudian regenerasi yang ada di partai ini tuh bisa berjalan dengan baik gitu kan.
Tanpa friksi-friksi, bukan kemudian tidak ada demokrasi.
tapi memang demokrasi
Demokrasinya itu kalau di PDI Perjuangan ada demokrasi yang kita lakukan sesuai dengan apa yang menjadi harapan kita bahwa PDI Perjuangan akan tetap bisa solid.
Makanya tema hari ini aja solid bergerak gitu kan.
Nah, bahwa kemudian hal itu akan dilakukan atau tidak, waktu itu kan memang kami juga menyepakati bahwa semuanya itu tergantung keputusan dari ketua umum.
Setelah ketua umum terpilih, ya kita akan memberikan semuanya itu sebagai prerogatif ketua umum masih sudah diperlukan atau tidak diperlukan.
Tentu saja ketua umum memahami kapan timingnya dan momentumnya itu.
Tapi kalau misalnya sampai ada isu kemudian yang soal ketua harian dan wakil ketua umum, namanya kemudian disebut, ada Mbak Puan dan juga Mas Prananda.
Itu kalau kemarin ketika mendengar itu dan di berita sempat ramai, kami juga meminta pernyataan dari beberapa pihak PDI Perjuangan.
Anda merasa terganggu nggak?
Yang membuat berita saja.
Jadi Ibu Megawati.
Artinya ada yang menyebarkan informasi.
Mungkin saja.
Karena menurut saya Ibu Megawati itu dengan sudah makan asam garam yang sangat banyak dengan naik turunnya situasi politik.
Tentu saja selalu menempatkan figur-figur terbaiknya sesuai dengan track recordnya di posisinya masing-masing dengan jam terbang gitu kan.
Jadi ini partai PDI Perjuangan ini akan menuju partai.
Pelopor yang modern.
Jadi jangan sampai kemudian di apa namanya sepertinya itu diperkirakan bahwa nantinya itu proses regenerasi pun tanpa track record ataupun kemudian dengan jam terbang.
Dalam artian saya boleh juga sampaikan, mungkin saya juga anak Ibu Megawati.
Juga anak ibu ketua umum.
Tapi ya saya juga sejak awal dari tahun 2007 itu sudah terjun ke politik.
Jadi jangan sampai orang kemudian berpikir bahwa ya kalau anaknya itu kemudian nggak boleh menjadi sesuatu di partainya misalnya kayak gitu.
Tapi saya bisa sampaikan bahwa track record dan jam terbang itu tentu saja akan menjadi pertimbangan yang matang bagi Ibu Ketua Umum untuk menempatkan kader-kadernya di posisi-posisi tertentu.
Sebentar lagi kita soal akan dilantik kembali.
Selamat dulu Mbak Puan menjadi sejarah ya dengan peraih suara terbanyak.
Pemilu sepanjang sejarah Indonesia gitu ya, Mbak Puan ya.
Tentunya saya ingin berbicara soal kursi ketua DPR.
Selangkah lagi mungkin sudah dilihat nih, katakanlah kursinya sudah di depan, selangkah lagi.
Masih adakah kekhawatiran Mbak Puan untuk kemungkinan bahwa itu tidak jadi?
Enggak, sesuai dengan Undang-Undang MD3-nya itu memang sudah diputuskan bahwa sebagai partai pemenang pemilu, siapa pun yang alhamdulillah kebetulan.
Tahun 2019 ini PDI Perjuangan akan mendapatkan kursi ketua DPR di pimpinan DPR.
Jadi ya itu yang akan terjadi.
Tapi kemarin Bu Mega masih sempat noleh-noleh sedikit ke Golkar, kemudian ke teman-teman koalisi lain.
Rupanya masih mengingat yang tempo hari rupanya.
Ya, itu kejadian 2014 itu menurut saya adalah luka sejarah yang harusnya tidak boleh terulang lagi.
Karena pesta demokrasi 5 tahunan itu.
Akan selalu diingat sepanjang sejarah Indonesia.
Dan kita semua sudah menyepakati bahwa ya itu sesuai dengan Undang-Undang MD3 pada tahun 2014.
Bahwa partai pemenang pemilu lah yang nantinya akan menjadi ketua DPR.
Jadi ini bukan bagi-bagi kursi di DPR.
Tapi memang undang-undangnya menyatakan bahwa siapa partai pemenang pemilunya dialah ketuanya.
Jadi kalau kemudian terjadi lagi apa namanya hal-hal yang dilakukan waktu tahun 2004.
Menurut saya itu akan menjadi sejarah yang tidak baik bagi perjalanan sejarah Republik menurut saya.
Apakah ada kekhawatiran itu?
Ya, undang-undangnya sudah diketok, alhamdulillah.
Dan komitmen dari pemerintah Pak Jokowi.
Karena ini kan undang-undang hanya bisa dirubah kalau pemerintah dan DPR-nya bersepakat.
Ini kesepakatannya alhamdulillah pemerintahnya dan DPR-nya tidak bersepakat untuk merubah lagi.
Harus seperti undang-undang MD3 yang sudah diputuskan.
Artinya akan menjadi ketua DPR perempuan pertama di Indonesia.
Katanya perempuan pertama dan termuda di Indonesia.
Katanya kalau insya Allah saya kemudian menjadi ketua DPR.
Apa yang kira-kira akan berubah dengan wajah DPR ketika Mbak Puan nanti insya Allah menjadi ketua DPR?
Ya, harapan saya tentu saja DPR ke depan itu akan menjadi lebih baik.
Akan lebih fokus pada proses legislasi dan pengawasannya.
Tapi kita juga harus
Paham bahwa DPR itu adalah kolektif kolegial.
Terdiri dari banyak partai dan banyak fraksi.
Jadi kemudian tentu saja kami tidak mungkin mengatur semua partai itu sesuai dengan apa yang kami harapkan.
Tapi yang pasti komitmen dari pihak-pihak yang ada di DPR, tentu saja ketua umumnya itu tentu saja insya Allah akan membuat DPR ke depan itu menjadi lebih baik dari hari ini.
Saya masih penasaran, Mbak Puan.
Sedikit lagi soal koalisi Kertanegara atau Kumar.
Sedekat apa sih itu akan terjadi?
Kalau misalnya tadi dikatakan itu cair, sekarang semua melebur, apa pun bisa terjadi sampai katakanlah 20 Oktober.
Artinya bisa ada yang bergabung, bisa ada yang keluar, bisa ada satu bergabung, dua bergabung atau?
Bisa tetap, bisa ada yang bergabung.
Ya itu kita tunggu aja nanti bulan September.
Mbak Puan, terima kasih banyak untuk waktunya.
Senang sekali bisa berbincang.
Terima kasih banyak, Mbak Puan.
terima kasih mbak puan
Ini ada pembahasan apa lagi?
Tadi paripurna kelima sudah selesai untuk pengesahan ADART dan hal-hal yang lain.
Besok insya Allah kita akan masuk ke pengukuhan-pengukuhan dan salah satunya adalah pengukuhan Kabinet DPP 2019 dan 2024 dengan Ketua Umum terpilih Ibu Megawati Soekarno Putri.
Baik, semoga lancar, sukses.
Mbak Puan, terima kasih waktunya.
Reinhard, demikian sedikit perbincangan kami dengan Ibu Puan Maharani. Kembali ke studio.
Baik, terima kasih Putri Ayu Ningtyas untuk diskusi Anda dengan Puan Maharani langsung dari Sanur, Bali.